Tapi inspirasinya dari mana? Apa namanya? Terutama membuat karya monumental apa Drupadi Vastraharan ini.
Dari kehidupan saya sehari-hari saja sebenarnya, dari kehidupan in general dan apa yang saya lihat di kehidupan keseharian saya, belajar dari permasalahan orang, belajar dari pengalaman saya sendiri.
Dan saya melihat di sini, kalau kita melihat kasus Draupadi Vastraharan ini, ketika perempuan itu terlecehkan atau dilecehkan, dan perempuan itu dinista atau bahkan dia melecehkan dirinya sendiri, saya melihat tidak hanya dia menjatuhkan dirinya sendiri, namun juga ia menjatuhkan keluarganya karena dia yang memegang mahkota di rumah.
Apa momentum yang membuat Anda bisa berbicara sekompleks itu tentang sebuah karya seni?
Apakah ada pengalaman?
Pribadi kah atau ada lihat ada kasus sesuatu yang kemudian menginspirasi Anda betul-betul untuk menciptakan karya monumental ini?
Tentunya yang namanya berkesenian, seni itu adalah bagaimana perjalanan atau pengalaman hidup si senimannya sendiri ya.
Karena saya rasa seni itu adalah proses dan perjalanan kehidupan dan di sana tidak ada yang namanya akhir dan batas.
Pengalaman kehidupan saya, pengalaman pengalaman general, in general yang saya lihat itu menjadi sebuah inspirasi.
Terutama juga karena saya sudah 8 tahun ikut dengan Idang Rashidi.
Idang Rashidi adalah sosok ayah bagi saya.
Jadi saya ini adalah berasal dari Bali.
Ayah saya, ayah kandung saya adalah orang Bali.
Karena satu dan lain hal.
Bersama kakak dan adik saya ke Jakarta.
Di situlah kami bertemu dengan Idang Rashidi.
Ketika bertemu dengan Idang Rashidi ini, kami dididik.
Kami istilahnya kami diajarkan dan ditanamkan nilai-nilai filosofis tentang kehidupan.
Bagaimana sebenarnya seniman harus berkehidupan seperti itu. Apa yang paling
Apa yang paling terasa dari filosofi dari Idang Rashidi?
Saya juga sangat menggemari Om Idang.
Karena dia kalau kita lihat apa.
Om Idang dalam berkesenian gitu atau ketika memainkan musik itu tidak hanya bermain musik.
Tapi juga ada value, ada pesan di sana.
Kayaknya ada energi yang ditransfer.
Hal itu juga disampaikan atau diajarkan oleh Umi?
Semua penerapan dan diskusi tentang persoalan kehidupan, filosofi kehidupan.
Itu semua berpengaruh terhadap karya-karya saya.
Semua yang diajarkan oleh Idang Rashidi semua berpengaruh terhadap.
Cara pandang saya melihat kehidupan.
Cara pandang saya dalam berkarya.
Dan itu akan terbentuk dengan apa yang kemudian Anda tampilkan dari karya-karya Anda gitu ya.
Tapi kalau tadi Prasida mengatakan bahwa sebenarnya karya karya seni Anda.
Termasuk Anda ini kan apa namanya seni yang diambil kan realisme gitu kan tentunya.
Itu kan pasti karena pengetahuan kamu, dasar filosofi kamu, pengalaman kamu, bacaan kamu.
Tapi kan kalau kayak saya juga mungkin pengalaman ada, bacaan juga ada lah.
Tapi kan saya nggak tahu harus melukisnya seperti apa gitu.
Bagaimana kemudian mentransfer pengetahuan, filosofi, apa namanya, hal-hal bacaan kamu, pengalaman kamu.
Ke dalam sebuah karya seni.
Teknik-teknik berseni gitu.
Sampai sekarang kamu terkenal sebagai Prasna sekarang gitu.
Siapa yang paling berperan dalam mengatur itu?
Yang paling berperan sebenarnya selain diri saya sendiri tentunya di balik itu ada lagi-lagi sosok Idang Rashidi.
Idang Rashidi ya.
Tapi kamu nggak mau jadi pianis ya?
Belum terinspirasi jadi pianis?
Ya, saya hanya fokus aja pengen menjadi seniman.
Saya mau menjadi seniman lukis.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.